Arisman Wijaya, Direktur Utama PT Podo Agung Podomoro Land.
Menyatakan bahwa perusahaannya membiayai penggusuran Kalijodo.
Biaya yang dikeluarkan mencapai 6 miliar rupiah.
Tapi Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Tidak menyangkal adanya kontribusi pengembang.
Dalam penggusuran Kalijodo.
Hanya saja biaya penggusuran kawasan hiburan malam tersebut.
Didapatkan dari PT Sinarmas, bukan Podomoro Land.
Ya, Sinarmas yang bantu.
Saya nggak tahu, mungkin bisa 30 atau 50 miliar.
Jadi dia pengen minta ada tulisan Sinar Mas Land.
Itu enggak, kalau Kalijodo justru Sinarmas.
Iya, tapi kalau dia ada keluarkan uang jalan inspeksi segala macam, benar.
Tapi hitungannya bagaimana?
Hitungannya adalah dengan appraiser.